Saudara, Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Solidaritas Indonesia atau PSI Grace Natalie bilang Presiden Jokowi semestinya jadi sosok yang berada di atas semua partai politik, termasuk sebagai ketua koalisi partai-partai.
Dalam program Gaspol Kompas.com, Wakil Ketua Dewan Pembina PSI menyampaikan Jokowi harusnya berada di atas semua partai dan menjadi ketua koalisi partai-partai.
Grace beralasan Jokowi bisa jadi jembatan bagi partai yang punya visi sama menuju Indonesia Emas.
Pak Jokowi itu saya pikir harusnya ada di atas semua partai ya.
Iya. Jadi kan kemarin ini Ketua dan Pembina PSI sempat ngasih ide tuh.
Yang saya pikir ide bagus juga. Pak Jokowi mungkin bisa menjadi ketua dari koalisi partai-partai.
Semacam barisan nasional, partai-partai mau melanjutkan atau punya visi yang sama ya.
Menuju Indonesia emas gitu. Ya, Pak Jokowi bisa ada di situ sebagai pemersatu. Oh.
Berarti emang isu yang disampaikan Sudirman Said soal adanya satu koalisi ramai Koalisi ramai-ramai meninggalkan satu dua partai saja.
Ya kan intinya semua diajak ya kan. Untuk
Karena kalau kita terus-terusan berantem gitu kan, akhirnya menuju Indonesia emas.
Wakil Ketua Umum Partai Golkar Erwin Aksa menyatakan dalam rangka membangun parlemen yang kuat harus ada kesepakatan para ketua partai yang mengutamakan musyawarah dan kesepakatan antar partai.
Tidak hanya di parlemen, tapi juga di pemerintahan.
Dibangun dalam rangka bagaimana membangun pemerintahan dan parlemen yang kuat ya.
Dan di mana di situ ada kesepakatan para ketua partai.
Jadi koalisi itu yang jelas adalah kesepakatan musawarah dari para ketua partai.
Jadi bukan saja di parlemen, tetapi juga di pemerintahan.
Saya nggak tahu kalau ada ketua koalisi, nggak pernah saya dengar bahasa ketua koalisi gitu.
PSI usulkan Jokowi menjadi ketua koalisi partai politik. Benarkah ini ada indikasi Jokowi ingin tetap memiliki pengaruh jika Prabowo memimpin?
Bersama dengan pengamat politik Ikrar Nusa Bhakti dan Ahmad Doli Kurnia, Wakil Ketua Umum Partai Golkar.
Selamat sore, Bang Doli, Pak Ikrar.
Kami juga sudah mengajak perwakilan dari PSI untuk membicarakan soal ini.
Namun hingga sore hari ini belum ada yang bersedia ikut bergabung bersama kami sore hari ini.
Pak Doli, jadi bagaimana? Sudah ada isu, usul dari PSI soal Jokowi berada di atas semua partai politik.
Bahkan jadi ketua koalisi partai politik nih.
Memungkinkan nggak, Bang Doli, menurut Anda nih?
Ya, sebenarnya harusnya kita tanya dulu persis pada Grace yang melontarkan ide ini ya.
Tetapi begini, sebetulnya dari statement itu pertama kita semua setuju saya kira ya bahwa Pak Jokowi ini sebagai bapak bangsa ya harus berdiri di semua golongan.
Di semua kepentingan, semua partai politik.

Pas di antara pimpinan-pimpinan di koalisi.
ja karena our audience banyak yang beli di syndon mau boom boo administrator itu benar benar mengadanya ya pornografi
Agenda penting politik lainnya di Indonesia.
Terus kemudian kan juga kita 5 tahun ke depan ini kan banyak program-program yang diturunkan dari visi yang disampaikan oleh Pak Presiden dan Mas Gibran itu.
Yang membutuhkan soliditas, ya, yang membutuhkan stabilitas politik.
Nah, oleh karena itu sejauh mungkin kalau memang koalisi ini bisa dirawat dengan baik, ya ini kan modal untuk kemudian bisa menjaga stabilitas politik itu di parlemen paling tidak.
Komunikasi antara DPR dengan pemerintah sehingga program program itu bisa jalan.
Nah, tapi formatnya seperti apa, ini kan belum pernah dibicarakan secara serius.
Kalau saya pikir ya, kita ini kan sekarang sedang konsentrasi semua menunggu hasil rekapitulasi KPU.
Kalaupun ada pembicaraan-pembicaraan seperti ini, saya kira nanti sebaiknya setelah semuanya.
Jadi belum ada komunikasi yang detail ya, Bang Doli.
Soal ini kepada Golkar terutama?
Ya belum, kalau apa yang disampaikan rinci seperti Grace tadi belum ada.
Tapi bahwa kita sudah pernah membicarakan bagaimana kita merawat Koalisi Indonesia Maju ini secara permanen, secara diskusi lepas.
Sudah pernah ada terjadi bicara bicara di level koalisi partai politik di koalisi Indonesia Maju ini.
Pak Ikrar, bagaimana tanggapan Anda tadi sebagai Bapak Bangsa Jokowi?
Jadi harusnya berada di atas.
Parpol, ada pembicaraan di luar seperti tadi, detailnya belum nih Pak Ikrar.
Ya, kalau dari saya ya, saya tidak dalam posisi setuju atau tidak setuju.
Tapi saya menggunakan apa namanya itu ilmu saya aja ya.
Setahu saya yang namanya koalisi atau kemudian pimpinan koalisi itu hanya ada di sistem parlementer.
Saya beri contoh misalnya di hampir setiap pemilihan umum di Malaysia misalnya kan.
Itu kemudian akan muncul siapa menjadi pemimpin koalisi dan kemudian siapa yang menjadi wakilnya, tergantung kepada partai mana yang mendapatkan suara.
Dan tentunya kursi terbanyak di dalam parlemen ya.
Barulah dibentuk koalisi ya, dan kemudian siapa pemimpinnya, dan kalau sudah sepakat tanda tangan.
Dan kemudian nanti yang mulia di Raja Malaysia itu.
Kemudian akan menentukan ya siapa yang menjadi perdana menteri Malaysia.
Kalau untuk di Indonesia bagaimana, Pak Ikrar?
Nah itu ya, sebetulnya juga tidak tepat kalau itu dikatakan koalisi ya.
Karena selama ini pasti Bung Doli juga sepakat dengan saya bahwa yang ada itu adalah kerjasama ya.
Dan kerjasama itu tidak perlu semuanya itu berada di parlemen ya.
Karena kita tahu ya bahwa posisi apa namanya itu mereka yang tidak ada di dalam.
Pemerintahan juga penting sebagai apa?
Sebagai penengah ataupun sebagai apa.
Penyeimbang ya dari kekuatan yang ada di pemerintahan gitu kan.
Dan ini sudah terjadi pada eranya Pak SBY dan ini juga terjadi pula di eranya Pak Jokowi ya.
Maksud saya di era reformasi ini.
Supaya yang tadi bahwa jalan menuju Indonesia 2045 itu benar-benar bisa dilihat.
Dari sisi yang boleh dikatakan seimbang ya.
Sisi maupun dari sisi pantai yang tidak.
Bang Doli, ini yang menjadi pertanyaan kenapa sih harus Pak Jokowi?
Kan harusnya presiden yang bisa mengkomunikasikan partai-partai koalisi.
Saya kira saya sependapat dulu ya apa yang disampaikan oleh Prof. Ikrar bahwa.
Memang kadang-kadang kalau secara teori ya.
Praktek praktek politik di kita ini ada istilah istilah baru yang berbeda dengan teori.
Kita menganut sistem presidensial.
Tapi kita kan sering menggunakan koalisi, ada oposisi gitu ya.
Padahal sebetulnya dalam sistem presidensial itu tidak dikenal.
Nah, tapi memang ya intinya adalah bahwa proses pencalonan presiden yang memang dalam undang undang diatur.
Partai politik dan gabungan partai politik itu yang kemudian diterjemahkan sebagai koalisi.
Walaupun bentuknya adalah kerjasama politik.
Yang kerjasama politik itu bisa jadi diteruskan atau tidak diteruskan dalam setelah pilpres misalnya.
Nah, tapi lagi lagi tadi saya katakan bahwa ada pembicaraan bahwa kerjasama politik ini dirasakan perlu.
Misalkan penting untuk bisa menjaga stabilitas selama 5 tahun.
Nah, apakah kemudian nanti bertambah?
Yang selama ini bekerjasama itu tetap melakukan kerjasama.
Atau lagi juga bertukar konfigurasinya.
Itu kan sangat tergantung dari dinamika politik yang ada.
Nah, kembali ke soal formatnya.
Apalagi ini kita belum pernah membicarakannya.
Belum pernah membicarakan nanti siap apakah ada perlu ada ketua atau perlu ini gitu.
Kenapa saya katakan tadi lebih baik?
Kalaupun memang itu ada pembicaraan lebih serius.
Itu mungkin setelah semuanya final.
Kita tahu berapa kursi partai partai yang ada disebut koalisi Indonesia Maju itu memperolehnya gitu ya.
Berapa kursi partai partai yang lain gitu.
Nah, itu kan lebih enak bicara tentang kerjasama.
Karena kita tahu melakukan kerjasama dengan siapa yang punya kekuatan berapa kan kira.
Di samping juga memang tentu kita harus menghargai proses yang.
Mungkin semua kita ini sedang berjuang ya.
Masih ada sengketa mungkin.
Nanti ada di pileg misalnya ya.
Sampai sekarang kan masih ada itu mengadu ke Bawaslu dan segala macam gitu.
Yang penting adalah bahwa kita juga sama sama tahu.
Yang insya Allah nanti terpilih jadi presiden itu adalah Pak Prabowo dan wakilnya Mas Gibran.
Itu tidak mungkin diabaikan kalau kita bicara tentang kerjasama politik pasca pilpres ini.
Keterlibatan Pak Jokowi di mana pun nanti.
Saya kira harus ada persetujuan antara Pak Prabowo dengan Pak Jokowi.
Dan koalisi Indonesia Maju.
Partai partai politik yang melakukan kerjasama.
Kemarin mendukung Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Jadi kalaupun misalnya ada satu partai politik menginginkan skenario A gitu.
Artinya masih perlu ada kesepakatan ya soal ini ya, Bang Doli ya.
Kan kerjasama ini kan bisa dilakukan kalau ada kesepakatan politik.
Baik, karena tadi kalau pengaruhnya tentu masih tetap dari presiden terpilih.
Tapi ada juga dilibatkan keterlibatan dari Jokowi ini.
Apakah Anda melihat ini kalau wacana ini terjadi?
Bisa meminimalkan atau menggerus pengaruh dari Gerindra atau Prabowo?
Ya, sebetulnya saya sudah berkali-kali bicara juga di Kompas TV ya.
Janganlah kita kemudian menghadirkan atau melahirkan sebuah situasi yang sangat pelik dalam politik ya.
Atau yang disebut dengan matahari kembar itu ya.
Dan kalau tadi Bung Doli mengatakan bahwa nanti terpilih adalah Presiden Prabowo dan Gibran sebagai presiden dan wakil presiden.
Ya kita harus menghormati lah gitu kan.
Siapa yang kemudian terpilih dan biarlah kemudian Pak Prabowo yang nanti akan membangun koalisinya atau kerjasama politiknya.
Dan biarlah beliau yang menjadi tokoh utama di dalam bangunan kerjasama politik itu.
Kedua ya, kita juga tahu bahwa di dalam pemilu 2024 ini ya.
Everything being equal ya, atau ceteris paribus.
Itu dalam kerjasama politik itu Partai Golkar lah yang menjadi partai pemenang utama ya di dalam koalisi Indonesia Maju tersebut ya.
Dan itu juga harus dihormati supaya ketua umum Partai Golkar itu yang kemudian menjadi tokoh juga di dalam koalisi itu.
Jangan kemudian bukan orang dari partai politik yang ada di dalam kerjasama.
Itu yang kemudian ditunjuk sebagai tokoh gitu.
Walaupun lagi-lagi penunjukan itu kalau Bung Doli tadi mengatakan tunggu apa namanya itu selesai penghitungan suara ya.
Atau kemudian nanti pelantikan presiden dan wakil presiden, kalau menurut saya juga nanti tunggu sampai Partai Golkar itu juga melaksanakan munas 5 tahunan mereka.
Supaya segalanya serap lah begitu.
Kalau tadi yang disampaikan Pak Ikrar, ini apakah ada pertanyaan apakah ini termasuk juga cara untuk bisa mempertahankan pengaruh Jokowi di kepemimpinan yang akan datang?
Bang Doli, Pak Ikrar, tetap bersama kami di Kompas Petang, Saudara. Siap.
Kita kembali bahas dialog utama Kompas Petang soal usulan PSI yang bilang Jokowi bisa menjadi ketua koalisi partai politik.
Masih bersama kami Wakil Ketua Umum Partai Golkar Ahmad Doli Kurnia dan juga pengamat politik Ikrar Nusa Bhakti.
Pak Ikrar, kalau misalkan wacana ini memuluskan, memang ada kesan tidak untuk mempertahankan ini, ada cara mempertahankan pengaruh Jokowi di kepemimpinan yang akan datang?
Ya, menurut saya ya sebaiknya nggak usah lah apa namanya tuh.
Beliau bisa saja memberikan masukan masukan kepada kabinet yang baru atau kemudian kepada partai partai pengusung pasangan Prabowo Gibran begitu kan.
Tanpa harus ada suatu posisi yang
Yang legal atau juga posisi yang penting ya. Kenapa demikian?
Karena saya juga masih tetap berpendapat bahwa kalau itu terjadi nanti akan menyulitkan ya jalannya pemerintahan Prabowo Gibran gitu ya. Itu satu.
Kedua ya, kita juga tahu bahwa biar bagaimanapun ya, yang namanya mantan presiden itu sebaiknya janganlah kemudian cawe-cawe lagi ya. Dan itu pernah juga diperankan oleh misalnya B.J.
Habibie dengan sangat baik ya, dan kemudian juga oleh Pak SBY dan juga Megawati dengan sangat baik pula ya.
Dibandingkan dengan presiden terpilih itu sendiri ya, dan itu sangat sangat tidak enak lah begitu.
Bang Doli, menyulitkan dan lebih baik tidak usah cawe-cawe, tadi disinggung.
Ya, saya kira hubungan Pak Jokowi dan Pak Prabowo ini kan selama ini cukup lama, cukup panjang ya, dan dinamikanya mereka hadapi sama-sama.
Pernah berkompetisi dan kemudian juga pernah bersama sama di kabinet.
Bahkan sekarang kalau orang melihat ya Pak Jokowi itu memberikan dukungan penuh terhadap Pak Prabowo dan untuk menjadi calon presiden gitu ya.
Nah, jadi menurut saya dua sosok ini punya hubungan yang spesial, punya hubungan yang baik ya.
Dan kalaupun misalnya Pak Jokowi punya masukan, punya saran terhadap pemerintahan atau sampai saat mulai dari saat ini.
Saya kira mereka juga punya mekanisme hubungan komunikasi yang spesial di antara mereka gitu.
Nah, soal apakah diformalkan atau tidak, itu yang saya katakan tadi, tergantung pada dua figur ini.
Saya yakin juga bahwa Pak Jokowi tahu bahwa sistem kita ini sistem presidensial.
Itu apa namanya, keuangan penuh, hak prerogatif ada di presiden terpilih yang insya Allah nanti kalau resmi itu Pak Prabowo gitu.
Jadi saya juga yakin Pak Jokowi paham menempatkan diri bagaimana Pak Jokowi juga bisa ikut membantu ya.
Nah, soal posisinya di mana, legal, formal atau informal, ya itu tergantung Pak Prabowo sebagai presiden terpilih.
Oke, Pak Ikrar, jadi bagaimana Anda melihat soal usulan dari PSI ini?
Ini dari mana sih kira-kira, apakah memang internal PSI?
Saya lihat ini usulan dari internal PSI ya, karena Anda tahu bahwa PSI itu selalu ingin mengkonotasikan bahwa PSI itu adalah partainya Pak Jokowi.
Itu satu. Kemudian kita tahu bahwa PSI sendiri masih belum aman ya, apakah masuk atau tidak masuk ya.
Dan kecenderungannya memang harusnya tidak masuk karena memang quick count itu kan tidak bisa membohongi hasil dari sebuah pemilihan umum ya.
Kalau itu terjadi ya tentunya ya juga PSI juga ya tunggu aja lah hasil pemilu pada 20 Maret ini ya maksud saya.
Mudah mudahan dalam satu minggu ke depan itu perhitungannya benar benar aman ya, karena kita tahu ini masih belum aman karena persoalan persoalan di KPU juga banyak.
Persoalan masalah Sirekap, masalah realcon, dan sebagainya itu.
Tapi yang tentunya kita sebagai pemilih dan juga sebagai masyarakat.
Itu tentunya menginginkan agar.
tapi yang tentunya kita sebagai pemilih dan juga sebagai pemerintah
redup, semakin menyenangkan, dan kemudian kita juga bisa membangun negeri ini dengan baik ya.
Walaupun memang kalaupun masih ada juga persoalan persoalan yang harus dibahas melalui hak angket dan sebagainya ya.
Biarlah itu kemudian berjalan lagi-lagi dengan cara parlementer yang tentunya.
Baik pula ya, tidak harus kemudian hantam hantaman karena biar bagaimanapun yang namanya anggota parlemen itu dari partai apa pun mereka berasal.
Dengan kepentingan apa pun itu biasanya pertemanan di antara mereka itu jauh lebih tinggi dibandingkan antara anggota parlemen dengan para pemilihnya.
Baik, Pak Ikrar, terima kasih untuk pandangannya di program Kompas.
Tadi juga ada Wakil Ketua Umum Partai Golkar Ahmad Doli Kurnia yang sudah bergabung.